Ya ampun. Kayaknya aku telat, Maya udah keburu pergi lagi.
Kalau aku ngebuat kamu ngerasa nggak berguna. Tapi aku nggak ada maksud seperti itu.
Sama sekali. Kalau emang kamu itu sayang sama aku, kamu peduli sama aku. Aku mohon sama kamu, kamu.
Nggak usah kerja ya. Aku ngerti, Ndre. Tapi aku juga ingin berguna bagi keluarga kita. Lagi pula, aku
Kan udah biasa kerja dari dulu, Ndre. Dan gak ada salahnya kan jadi loper koran. Malahan kerjaan itu
Lebih gampang dibandingkan kerjaan aku sebelumnya. Dre, aku percaya kalau kamu bisa mencukupi.
Kebutuhan keluarga kita. Tapi kalau aku bisa bantu kamu, kan gak ada salahnya, ya.
Ya udah. Tapi kamu janji sama aku ya. Kamu nggak boleh maksain diri. Ya.
Makasih, Ndre. Kalau ada apa-apa bilang sama
Koran yang ente kudu anterin, pegang tuh. Oke. Nah, ingat, usahain sebelum siang udah kudu pada habis. Oke, biar.
Ntar ente balik lagi sini, ambil koran yang bakal ntar sore. Ya. Iya Pak, tenang aja. Pasti sebelum siang ini.
Jadi jalan deh, hati-hati.
Sita! Sita! Sita!
di rumah ini
Begitu? Iya, tolong. Benar, Pak. Pergi, pergi, pergi.
Kenapa anak tadi itu mengatakan Bapak sebagai penjahat?
Benar cucu Bapak.
Lara, kita kayak dulu aja ya.
Kita berhasil ngelariin diri dari orang jahat.
Makasih ya, Lara.
Berkat kamu, aku jadi bisa ketolong.
Berkat kamu aku jadi selamat.
Lara senang ketemu Sita.
Ini ada Sita tuh.
pasti ada sita
Kepala anget.
Gatel, lama banget sih, sebel. Hah, pantesan ada anak ini.
Dia yang
Bikin lama. Perut ciut.
Kebanyakan ketawa.
Coba-coba.
Uyut lewat Lara.
Kecil udah.
Banyak akal bulus.
Jatuh kena kawat.
Nggak jauh-jauh, bapaknya penjahat.
Sudah, kalau Mama bilang sudah ya sudah.
Kamu jadi orang kok demen banget ribut sih?
Sama anak kecil aja ributnya kayak orang gila gitu.
Pusing tau dengernya.
Uyut sudah bilang nggak mau ketemu sama kalian lagi.
Dan itu termasuk kamu.
Sita ngerti kok.
Sekarang Sita pergi aja deh.
Jaga diri baik-baik ya, Uyut.
Mas Satria?
Ya, Mai. Ada apa? Mas, aku mau nanya sama Mas. Mas Satria benar mau menikah dengan Mbak Lila?
Karena ada sesuatu yang aku harus ngomong sama Mas Satria tentang Mbak Lila, Mas. Soal Lila?
Maya, mau apa dia? Gawat, jangan-jangan Maya mau ngomong soal Katalia sama dia. Pasti Andre sama
Dewi yang cerita sama dia, Satria nggak akan percaya sama Dewi dan Andre. Tapi kalau Maya,
Dia pasti akan percaya. Dan aku nggak boleh biarin. Nggak enak, kita ketemu aja ya. Aku tunggu di taman.
Jam 6 ya, Mas. Jam 6. Oh ya udah, aku ke sana ya. Kamu tungguin aku. Oke, dah. La? La, kamu kenapa, La? Aduh, nggak tahu.
Tiba-tiba sakit banget, kayaknya kram perutnya. Aku harus ke rumah sakit. Ah, ya udah, aku anterin kamu ya. Enggak, aku bisa sendiri kok. Enggak mungkin dong, aku biarin kamu pergi sendiri. Kamu kan lagi sakit. Enggak apa-apa, bisa. Udah, Udah, kamu nurut aku. Biar
Buat dari kamu sih. Mas Satria.
Katanya janji jam
Tampaknya tidak ada gejala apa-apa. Mungkin dia harus istirahat aja yang cukup. Dokter yakin?
Baru jam 8. Pasti Maya masih nungguin di sana.
Saya minta diperiksa lagi, dok. Tolong cek lab aja deh. Ini siapa tahu kena virus atau bakteri, tapi.
Boleh. Nggak ada salahnya kita lakukan pemeriksaan yang lebih lanjut. Bagaimana?

Aku harus urus Lila dulu. Biar gimana pun sekarang dia calon istri aku. Habis ini baru ke
Tempat Maya. Mudah-mudahan aja dia masih nunggu.
Buat repot, padahal nggak apa-apa. Pasti salah makan nih akunya. Iya, lain kali kamu makannya dijaga dong, lah.
Enggak, udah nggak apa-apa kok.
Lah, mumpung ada Gustaf, kamu pulangnya sama Gustaf ya.
Aku lagi ada urusan dulu.
Aku tinggal dulu ya, Ra.
Kayaknya aku telat, Maya udah keburu pergi lagi.
katanya lu dulu

imut dzadirok sendiri ya
Aku
ini ada penudasan buat pi'rz aja
Aku
pihak betul betul kita

Sampai jumpa.